Tadi Jenab nyobain resep baru.
Terima kasih, Nap ya.
Terus cuci sekalian ya.
Udah biar sama Jenap aja, Bang.
Nggak usah
Biar Sidul aja.
Sekalian ngambilin minum buat Nyak, Dul.
Di mana, Bang? Tuh.
Bentar ya, abang.
bidungnya di mana bang
Kentang yang kotor biar abang cuci sekalian.
Nanti aja, Bang.
Ya sama Jenab.
Jangan, nanti kamu kotor bajunya.
Biar sama Jenab aja kok.
Abang cuci piring dulu.
Eh, dia sini sama Jenab.
Ya beginilah, Bang.
Sepi ya, Bang.
Sama seperti Cing Lela.
Tapi kalau Cing Ipa sehat kan?
Nyak sih alhamdulillah sehat, Bang.
Abang belum dapat kerjaan lagi.
Ya, kalau kerja yang tetap belum ada.
Sementara abang nyambi-nyambi aja dulu.
Kalah sama yang muda-muda.
Ya, maksud abang.
Sarjana yang lebih muda-muda.
Nggak ada yang mau terima kerja orang.
Sementara ini saya bantuin.
Pok Rahman jadi kasir di warungnya dia.
Sekarang nggak kerja?
Nggak telat ini?
Ya paling baru makan siang nanti ramenya.
Belum ada kabar dari Sarah ya, Bang?
Dari yang sejak itu belum ada kabar?
Tapi abang cari Sarah kan?
Abang udah cari dia, tapi.
Belum pernah ketemu.
Apa dia masih tinggal di rumah yang dulu itu, Bang?
Kayaknya sudah tidak tinggal di sana lagi.
Abang pernah datang ke rumah itu.
Tapi dia tidak ada.
Mungkin rumah itu udah dijual.
Sekali lagi Jenab minta maaf ya, Bang.
Soal kepergian Sarah.
Nggak ada hubungannya kepergian Sarah sama Jenal.
Yang memang harus abang alami.
Jadi gak ada hubungannya kepergian saya sama Jenab.
Ya nggak perlu minta maaf sama abang.
Assalamualaikum, Pak Haji. Ada apa? Waalaikumsalam. Sampean tuh.
Telepon dari tadi tidak diangkat.
Angkat. Maaf Pak Haji.
Bisa nggak sampai datang ke Jalan Murai nomor 54?
Sekarang saya tunggu di sana.
Bukan hari ini. Saiki.
Ya sekarang, Dul.
Ya Pak Haji, kalau gitu nanti saya ke sana.
Terima kasih ya, Dul.
Saya tunggu di sana, jangan sampai nggak datang, ya.
Iya Pak Haji, saya pasti datang Pak Haji.
Abang kalau mau jalan, jalan aja, Bang.
Gak usah Nap, biar abang nunggu Atun aja.
Sebentar lagi juga pulang.
Tapi kedengarannya penting banget tadi.
Gak apa-apa, jalan aja, Bang.
Kan susah dapat kerjaan.
Gak apa-apa bener bang.
Nanti biar Jenap yang nungguin Cing Lela.
Tapi kan Jenab juga mesti kerja, Nap.
Gampang, nanti Jenab telepon Pok Rahman deh.
Bener gak apa-apa?
Iya, nggak apa-apa, pergi deh, Bang.
Bentar ya, Abang ganti baju dulu.
Lama amat sih dia. Afala.
Fattakazu min dunillahi alihatan la'allahum yunsharun. La yastati'una.
Kagak semutan lu.
Pulang dulu yuk.
Ntarnya lu marah-marah lagi. Yuk. Inna na'lamu ma yusiruna Wa ma. Dun.
Nutfatin fa iza. Udah.
Kasih.
Lagian ngapain juga sih?
Bang laki begitu aja doanya panjang banget.
Maksud gua begini.
Sama aja lu kagak rela dengan kepergiannya si Karyo.
Udah ikhlasin aja, ya enggak?
Berisik amat sih.
Dagangan segitu banyaknya.
Lagian gua kesian sama abang lu.
Kalau sampai dia nungguin mak lu aja.
Lah kapan dia kerja?
Ke mana ya engkau?
Tuh, kagak ada lu.
Ya udah deh, bentar lagi deh ah.
Ya udah jangan lama-lama.
Ya udah tinggal 3 ayat doang.
Doanya nyengkuntet aja juga.
Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un.
Atun pulang dulu ya, Mas ya.
Biar bisa sekolah tinggi ya, Mas ya.
Atun pulang dulu ya, Mas ya.
Cepet, kayak kura dah.
sampai jumpa lagi